Kita beralih ke informasi perbankan guna mewujudkan interkoneksi sistem pembayaran.
Bank Indonesia meluncurkan Gerbang Pembayaran Nasional atau GPN.
Nantinya, GPN juga menyasar perlindungan konsumen hingga integritas data transaksi.
Bank Indonesia menyebut GPN dihadirkan sebagai tulang punggung.
Untuk memberikan dukungan penuh bagi program pemerintah.
Termasuk penyaluran bantuan sosial non-tunai, elektronifikasi jalan tol, dan transportasi.
Melalui GPN, masyarakat dapat bertransaksi dari bank mana pun.
Dengan menggunakan instrumen dan kanal pembayaran apa pun.
Masyarakat akan diperkenalkan dengan kartu ATM atau debit.
Dengan logo nasional yang digunakan dan diterima di seluruh terminal pembayaran merchant.